Ya pemirsa, sudah bersama saya saat ini.
Presiden Republik Indonesia.
Silakan Mbak Era.
Terima kasih Pak Jokowi.
Saya baca di beberapa media.
Baru pulang dari Safari Forum Bisnis, Pak?
Kita ini muter terus, jadi muter.
Kemarin di Medan.
Yang saya senang adalah.
Yang diundang, misalnya di Surabaya.
Yang datang 2.000.
Yang di Medan.
Saya suruh ngundang 2.000.
Ada telepon lagi, Pak, nggak cukup Pak.
Ini harus 3.000, ya udah undang 3.000.
Tapi yang datang 3.500.
Ini menunjukkan sebuah antusias.
Keinginan dari dunia usaha.
Dari masyarakat untuk ikut amnesti pajak.
Tax amnesty ini yang saya senang.
Tadi malam pulang sampai di rumah.
Jam 1:30.
Setengah dua malam.
Dan capek, Pak?
Ya biasa lah.
Pekerjaan seperti ini.
Tidak hari biasa, tidak Sabtu, tidak Minggu terus.
Ya, banyak persoalan yang harus kita selesaikan.
Banyak masalah yang harus kita selesaikan.
Semoga tidak capek karena saya akan bertanya.
Pak, sebenarnya tax amnesty itu apa?
Karena mungkin tidak semua masyarakat paham.
Mungkin Bapak bisa menjelaskan.
Barang apa sih tax amnesty ini, Pak?
Kita cerita masalah ini dulu.
Masalah kompetisi global.
Persaingan global, juga tekanan ekonomi global.

Sekarang kan hampir semua negara.
Itu berebut investasi.
Berebut arus uang masuk.
Karena likuiditas di sebuah negara ini penting.
Dan kita ini ternyata memiliki.
Uang di luar yang sangat banyak.
Masyarakat kita banyak sekali.
yang sudah berpengaruh di luar negara ini
Didiemin.
Tidak ada treatment.
Tidak ada perlakuan.
Oleh sebab itu sekarang dibuatkan payung hukum.
Yang namanya Undang-Undang Tax Amnesty.
Ini yang akan kita pakai.
Untuk menjalankan amnesti pajak.
Amnesti pajak ini apa?
Banyak yang bertanya.
Ini kan sebetulnya tidak ke mana mana.
Ini urusannya urusan perpajakan.
Penghapusan terutang pajak.
Pembebasan pajak-pajak yang lalu.
Yang sekarang bisa diampuni.
Juga pembebasan dari beban beban administrasi pajak.
Ini khusus mengenai perpajakan.
Jangan dilarikan ke mana-mana.
Pak Jokowi, banyak juga pihak yang mengatakan bahwa.
Tax amnesty ini hanya untuk orang yang berduit jumbo, Pak Joko.
Nah, ini juga keliru lagi.
Keliru lagi saya, Pak.
Jadi tax amnesty ini untuk seluruh masyarakat.
Yang punya NPWP.
Yang tidak punya NPWP.
Dan tidak akan.
Dicek lagi masa lalunya seperti apa.
Datang ke KPP, ke kantor pajak.
Dapat NPWP sudah bayar.
Dan bayarnya juga murah.
Kalau UMKM misalnya.
Oh, jadi ada untuk UMKM juga ini, Pak?
Tidak hanya untuk masyarakat super.
Tidak, yang untuk usaha kecil, menengah.
Semuanya juga yang dapat.
Yang omsetnya di bawah 4,8 miliar.
Tidak hanya untuk masyarakat.
Yang belum punya NPWP.
Tidak hanya untuk UKM.
Tidak hanya juga untuk yang gede.
Semuanya bisa mendapatkan amnesti pajak.
Ambil kesempatan ini.
Sampai kapan terakhir, Pak? 31.
Jadi nanti ini ada tiga periode waktu.
Bulan pertama.
Bulan kedua.
Dan 3 bulan ketiga.
Sejauh ini seperti apa antusiasnya?
Untuk urusan tax amnesty.
Atau Anda memiliki mediator lain?
Ya tadi kan sudah kita sampaikan.
Yang diundang 2.500, yang datang.
Yang diundang 2.000, yang datang 2.700.
Yang diundang 3.000, yang datang.
3.500 ini kan sebuah antusias.
Dan saya juga akan ikuti terus proses ini.
Saya punya task force sendiri.
Di Kementerian Keuangan ada juga task force.
Saya punya satgas juga sendiri.
Untuk baik untuk mengawasi.
Baik untuk mengontrol.
Agar tax amnesty ini betul-betul sesuai yang kita harapkan.
Untuk pembangunan negara.
Untuk pembangunan infrastruktur.
Untuk pembangunan desa.
Untuk pelayanan kesehatan.
Untuk pelayanan pendidikan.
Dari penerimaan nanti yang kita harapkan.
Didapatkan dari tax amnesty.
Tidak hanya untuk sekarang.
Untuk jangka panjang kita juga akan mendapatkan keuntungan.
Yaitu tax base kita menjadi lebih luas.
Obyek pajak menjadi membesar.
Subyek pajak pun juga menjadi membesar.
Sehingga ini jangka panjang.
Bukan hanya untuk menambal.
Defisit anggaran pemerintah Jokowi.
Lagi, tidak ada seperti itu.
Karena ini adalah proses jangka panjang yang harus kita lihat.
Bahwa karena tax ratio kita masih rendah.
Sehingga kita perlu tingkatkan dengan tax amnesty ini.
Pak Jokowi, tadi Anda menyebutkan sesuai dengan yang kita harapkan.
Apa target seorang Jokowi di tax amnesty?
65 triliun. Karena begini.
Ini masalah psikologis.
Uangnya ada di luar banyak.
Ada di bawah kasur juga banyak.
Tetapi kalau psikologisnya tidak nyaman.
Atau merasa tidak aman.
Ya mereka akan sulit membawa uangnya ke dalam negeri.
Atau mendeklar uangnya yang sudah ada di dalam negeri.
Atau mendeklar asetnya yang berada di luar negeri.
Ini masalah keamanan, kenyamanan.
Tetapi saya sampaikan, kan sudah ada payung hukumnya.
Yang namanya undang-undang tax amnesty.
Apa yang ditakuti lagi?
Dan ini juga perlu saya sampaikan.
Kalau ada yang main-main dengan data pajak ini.
Tidak boleh siapa pun.
Meminta.

meminta data mengenai teks amnesti
Dan data itu juga tidak akan diberikan kepada siapa pun.
Dan yang membocorkan informasi dan data.
Akan terkena maksimal penjara 5 tahun.
Kalau ingin mendapatkan informasi terkait tax amnesty.
Kemudian saya kaitkan dengan program nomor 1 Bapak Presiden.
Harapan Anda seperti apa nanti aliran likuiditas itu bisa bermanfaat diserap untuk sektor infrastruktur? Ya.
Yang pertama mungkin saya ingin menjelaskan mengenai
Kalau tax amnesty ini berhasil membawa.
harus uang masuk ke indonesia
Arus uang masuk ke Indonesia.
Pertama, nanti kita akan dapat keuntungan.
Ada penguatan rupiah.
Likuiditas perbankan juga akan menjadi lebih baik.
Kemudian juga cadangan devisa juga akan meningkat.
Sekarang pun sudah meningkat 6 miliar US dollar.
Kemudian juga penerimaan negara juga akan meningkat.
Empat hal ini nanti yang akan kita dapatkan.
Kalau arus uang masuk ke negara kita.
Yang kedua, uang yang masuk atau uang yang declare.
Nanti akan ditampung sementara di dalam instrumen-instrumen investasi portofolio dulu.
Bisa SUN, surat utang negara, bisa SBN, surat berharga negara, bisa sukuk.
Bisa, ini disiapkan juga infrastructure bond.
Bisa juga ditaruh dulu di tabungan atau deposito di bank-bank.
Bisa. Atau di yang non bank, bisa aja di asuransi dan yang lain-lain.
Tetapi setelah itu, ini akan kita dorong untuk masuk ke sektor investasi.
Ini saya sudah tugaskan kepada kementerian untuk membuka semuanya.
Investasi-investasi apa yang bisa dimasuki dari aliran uang yang masuk ke negara kita.
Jalan tol, pelabuhan, jalur kereta api, airport, pembangkit listrik, kawasan industri.
Bisa juga membangun industri-industri garment, industri-industri perikanan, industri-industri pertanian.
Saya kira banyak sekali yang bisa dimasuki.
Saya berikan contoh misalnya.
Di industri pertanian, jagung kita masih import, bisa masuk ke sana.
Gula kita masih import, bisa bangun kebun tebu dan pabrik gula.
Perikanan, setelah 7.000 kapal asing dan ilegal itu dihabisin oleh Menteri Susi.
Di situ ada peluang investasi untuk perikanan.
Membangun cold storage, membangun pengalengan ikan.
Ini kesempatan, kesempatannya sekarang.
Kemudian pembangunan jalan tol, selain
Yang greenfield juga.

Artinya ada nanti beberapa ruas jalan tol yang akan disekuritisasi.

ini yang sudah dalam waktu panjang tidak diapa apain
Yang dulu-dulu BUMN kita ini kalau sudah membangun jalan tol dimiliki.
Harusnya tidak seperti itu.
Harusnya seperti apa menurut Bapak Presiden?
Karena tadi menurut uraian Anda akan banyak likuiditas ke BUMN.
Ke perusahaan-perusahaan plat merah baik perbankan atau juga konstruksi mungkin.
Akan diapakan BUMN kita ke depan?

Ya, nanti kan ada infrastructure bond.
Artinya nanti misalnya ini misalnya, sederhananya BUMN kita punya jalan tol.
Dilepas misalnya dulu waktu bangun harga misalnya 5 triliun.
Dilepas menjadi 15 triliun. Kan.
Berarti dapat tiga kali.
Dilepas ke mana Pak?
Dilepas ke masyarakat.
Oke.
Apa, setelah bisa dapat.
Dibangun lagi menjadi tiga kali kan di tempat yang lain.
Di situ nanti dapat 3 kali.
Jual lagi jadi 30, artinya bisa membangun 6 kali lagi.
Inilah yang menggerakkan nanti pembangunan di negara kita.
Jangan dimiliki, kalau dimiliki itu kan hanya dapat setiap tahun dapat.
konseksi gitu ya pak
Dapat.
Saya kira sebagai agen pembangunan, BUMN harus.
Berani memulai hal-hal yang tadi saya sampaikan.

Masih terkait BUMN, Pak.
Bagaimana perspektif Bapak Presiden terkait holding
BUMN, Pertamina dan juga perusahaan gas negara tertahan sekian lama.
Meskipun sudah due diligence belakangan, harapan Anda terhadap holding BUMN akan sebesar apa kapitalisasi?
Semuanya, semuanya akan diholdingkan.
Nanti akan ada super holding yang dikelompokkan.
Misalnya holding untuk energi, ada holding untuk infrastruktur.
Holding untuk keuangan, holding untuk pertanian, semuanya akan diholdingkan.
Dengan harapan kita akan mendapatkan pendanaan yang lebih, yang pertama.
Yang kedua, kita juga akan semakin membangun sebuah korporasi yang profesional.
Dan orientasinya kepada rakyat.
Pun adalah milik negara dan yang duduk di manajemen, di direksi, di komisaris adalah memang orang-orang yang mengerti.
Seluk beluk bisnis bisa nanti kita pakai untuk.
Profesional berarti Pak.
Ya, profesional, mendrive bisnis-bisnis besar yang ada di tanah air juga tentu saja berani.
Berkompetisi, ekspansi ke negara yang lain.
Berarti siap berkompetisi di pasar regional.
Harus siap.
Dengan Temasek dari Singapura misalnya Pak Jokowi.
Jadi misalnya kayak perbankan harus juga berani keluar.
Kemudian yang infrastruktur, BUMN BUMN karya, karya kita, Wijaya Karya, Hutama Karya, Jasa Marga.
Semuanya juga harus berani keluar.
Dan yang BUMN energi misalnya.
PGN, Pertamina juga sama, harus juga berani keluar.
Untuk rakyat, untuk negara, bukan untuk siapa-siapa.
Bapak Presiden, saya mencatat ada beberapa yang menarik selama Anda memerintah.
Ada tax amnesty, ada paket kebijakan, dan yang terakhir ada voucher pangan.
Pak Jokowi, kok ya Anda nekat mengeluarkan paket-paket ataupun juga kebijakan-kebijakan yang tidak biasa?
Ya, kita ingin membangun sistem.
Dan sistem yang baik adalah kalau kita mengikuti banking system.
Semuanya mengarahnya akan seperti itu.
Ke depan kita tidak akan lagi memberikan uang cash kepada rakyat, enggak ada.
Kita harus bangun dengan banking system, dengan sistem IT yang baik.
Arahnya ke sana semuanya.
Jadi sistem itu kalau baik, ya yang dikorup menjadi nggak ada.
Jadi gampang Anda men-tracknya mungkin.
Bapak Presiden, terkait masalah investasi dan paket kebijakan.
Ini dua hal yang tidak bisa dilekangkan satu sama lain.
Anda mengeluarkan paket kebijakan agar trust muncul dan investasi bisa masuk.
Ada belasan paket kebijakan ekonomi.
Sementara Anda lebih fokus ke tax amnesty.
Atau nanti akan ada paket kebijakan ekonomi yang menopang juga target tax amnesty?
Ini akan terus.
Akan terus keluar paket-paket kebijakan ekonomi.
Yang bisa meningkatkan pertumbuhan ekonomi kita.
Menggairahkan ekonomi kita.
Sehingga sekali lagi nanti titik akhirnya adalah membuka lapangan pekerjaan yang seluas-luasnya untuk rakyat.
Arahnya ke sana semuanya.
Sekarang paket ekonomi kita baru sampai angka ke-12, bisa nanti ke-13.
mungkin bisa sampai ke dua ratus tiga ratus
200, 300, dalam rangka apa?
Menyederhanakan, memangkas hal-hal yang berbelit-belit.
Nantinya kita bisa mempunyai kecepatan terhadap perubahan-perubahan ekonomi global yang begitu sangat cepatnya.
Cepat beradaptasi adanya perubahan-perubahan itu.
Inilah gunanya paket-paket itu.
Kalau kapal kita ini kapal besar, kemudian regulasinya justru menghambat.
Contoh, kemarin kita sudah memangkas 3.153 perda-perda yang ada di daerah yang menghambat.
Itu juga diperlukan karena apa?
Supaya kepala daerah, bupati, wali kota, gubernur itu.
Bisa cepat memutuskan, bisa bergerak dan memutuskan di lapangan.
Kalau ada perubahan-perubahan global.
Kalau enggak, kita enggak fleksibel, enggak cepat, enggak lincah.
Akan ditinggal dalam kompetisi global.
Dengan adanya pelonggaran tadi yang disebutkan.
Atau mungkin juga beberapa aturan misalnya tidak bisa dipidanakan.
Misalnya seperti itu tujuannya hanya untuk agar program-program pemerintah bisa cepat jalan.
Karena ada sebagian yang merasa khawatir.
Jangan-jangan kebablasan nanti.
Saya kira tidak seperti itu.
Jadi aturan-aturan itu diperlukan.
Tetapi kelincahan kita memutuskan.
Kecepatan kita memutuskan dalam perubahan ekonomi.
Yang tiap detik, tiap hari, tiap jam bisa berubah.
Ini sangat diperlukan sekali.
Oleh sebab itu, jangan sampai saya sampaikan.
Jangan sampai ada kebijakan yang dipidanakan.
Jangan sampai ada diskresi kebijakan yang dipidanakan.
Nyuri APBN ya dipidana nggak apa-apa.
Tetapi kalau kebijakan, diskresi, itu kan berbeda.
Jadi Anda tetap menjaga agar kebijakan tidak bisa dipidana.
Bapak Presiden, Anda tadi menyebut juga mengenai ekonomi nasional.
Anda pasti sebagai seorang presiden menjabat 5 tahun.
Punya target ekonomi nasional akan dibawa ke mana.
Dan toolsnya yang digunakan adalah kabinet pemerintahan Anda.
Kalau boleh saya bertanya pada Anda.
Dalam skala 1 dan 10, kabinet di bawah Anda saat ini ada di skor berapa?
Yang menilai itu masyarakat.
Jangan saya yang menilai.
Yang menilai masyarakat.
Kalau masyarakat menilai tidak baik, ya katakan tidak baik.
Kalau masyarakat mengatakan cukup, ya katakan cukup.
Kalau baik ya katakan baik.
Saya nggak bisa menilai pemerintahan kita, yang bisa menilai adalah masyarakat.
Tapi seorang presiden biasanya, ini lebih mungkin lebih pertanyaan lebih personal.
Seperti apa Anda akan menilai para menteri?
Apakah saat sedang istirahat atau saat sedang Anda menonton televisi?
Apakah itu bisa muncul kapan saja?
Karena bagaimanapun Anda adalah seorang pemimpin.
Dan pasti Anda akan memberikan penilaian terhadap kinerja pembantu Anda.
Rapotnya itu ada.
Kita juga melihat setiap hari, setiap minggu, setiap bulan.
Kinerjanya seperti apa.
Yang paling penting apakah kebijakan-kebijakan itu bisa dirasakan langsung manfaatnya oleh masyarakat.
Arahnya ke, selalu orientasinya adalah ke rakyat.
Tidak ada yang lain.
Untuk tim ekonomi sendiri, bagi para jurnalis ekonomi itu penting sekali, Pak.
Otak-atik tim ekonomi akan menjadi salah satu sentimen yang sangat mempengaruhi.
Menurut Anda, seperti apa target Anda di tim ekonomi kabinet Anda?
Ya, tadi sudah saya sampaikan bahwa.
Orientasinya adalah ke rakyat yang pertama.
Yang kedua, bisa adaptasi cepat apabila ada perubahan-perubahan ekonomi global.
Tekanan-tekanan ekonomi global yang kita ini sering tidak bisa kita perkirakan.
Yang ketiga, petarung dan tahu lapangan.
Ini yang penting.
Petarung dan Taulapang.
Ya, karena memang persoalan kita ini banyak sekali.
Yang harus di.
Selesaikan dengan sebuah karakter-karakter seperti itu.
Kalau tidak, kita hanya masuk kepada rutinitas.
Kita hanya masuk ke hal yang monoton.
Nggak akan selesai persoalan bangsa dan negara kita.
Harus berani memutuskan, berani bertarung.
Dan bekerja keras untuk rakyat kita.
CNN Indonesia. Terima kasih. Terima kasih.
cnn indonesia terima kasih